Salah satu buah yang rasanya wajib saya makan ketika bulan Ramadan ya kurma.
Tapi kalau makan buah kurmanya saja sudah biasa.
Biar gak biasa, kali ini saya akan mengajak Anda mencicipi makanan dan minuman yang menggunakan kurma sebagai bahan tambahan atau bahan dasarnya.
Tapi kita cari tahu dulu bagaimana kandungan dari buah kurma itu. Yuk ikuti saya.
Kehilangan banyak manfaatnya adalah kalau dia dengan suhu yang sangat tinggi seperti proses penggorengan yang melebihi 180 derajat Celcius.
Itu akan hilanglah manfaat dari vitamin dan mineralnya tadi.
Dan kalau kemudian dia di jus, vitamin mineralnya relatif aman.
Kurma merupakan buah yang kaya akan karbohidrat yang berjenis fruktosa, vitamin, dan mineral.
Pengolahan yang tepat diperlukan agar khasiat dari buah kurma tidak hilang.
Ada beberapa pilihan menu berbahan dasar kurma yang bisa Anda temui di Jakarta.
Tempat pertama saya adalah restoran Timur Tengah yang berada di wilayah Jatinegara, Jakarta Timur.
Restoran ini menawarkan menu dessert yang berbahan baku dari kurma.
Jenis kurma yang digunakan dipilih yang tidak terlalu kering ataupun terlalu basah.
Hal ini untuk menciptakan rasa kurma yang tidak terlalu manis.
Udah nyobain dessertnya di sini yang memang terbuat dari bahan dasar kurma.
Jadi ada kurma, roti, krim gista, dan madu.
Untuk yang nggak suka terlalu manis seperti saya bisa nyobain di sini ada namanya Arika.
Jadi dia pakai keju.
Jadi nggak terlalu manis dan ada rasa gurih dari keju.
Untuk yang suka manis bisa nyobain.
Fatah Mix Malaki memang karena dia menggunakan pisang di sini.
Kelihatannya memang manis banget ya.
Tapi ketika dicobain manisnya nggak bikin enek karena memang dia bukan dari gula, tapi dari madu dan juga kurma.
Konsep rumah makan Timur Tengah ini memang dibuat asli seperti di Yaman.
Mulai dari desain hiasan di dinding hingga resep makanan yang memang otentik dari Yaman.
Kurmanya itu berasa, nggak.
Nggak bikin kita apa namanya tuh manis.
Itu nggak sampai inilah. Gitu. Pokoknya.
jadi lebih enak untuk aku
Suasana. Nah, desain suasananya.
Ini lebih ke family.
Produksi.
dari meluzifkan negara arabavored mi
Saya berpindah ke makanan Italia.
Kali ini saya mencicipi pizza kurma dari salah satu restoran pizza yang berada di kawasan Slipi, Jakarta Barat.
Nah, berbeda dari pizza pada umumnya, pizza kurma ini memang bentuknya setengah lingkaran.
Karena dilipat dan di dalamnya itu terdapat irisan kurma, cream cheese, dan juga keju mozzarella.
Makanya paling enak dimakan selagi panas.
Desain restoran ini dibuat unik dengan gambar doodle art yang ada pada dinding.
Bangku dan meja yang ada di sini pun dibuat bervariasi dan tidak diselaraskan desain dan warnanya.
Cuman bedanya ini aja sih, rasa aja ya.
Kalau dia lebih manis karena ada isinya kurma gitu kan.
Kalau yang lain kan tergantung rasa.
Kurmanya empuk, enak kok.
Walau begitu, menu pizza ini memang dibuat khusus hanya di bulan Ramadan.
Harganya pun terbilang murah, yakni 27.000 per porsi.
Tempat icip terakhir saya adalah salah satu kafe yang berada di hotel kawasan Epicentrum, Jakarta Selatan.
Menu-menu berbahan dasar kurma bisa Anda temui di sini di waktu bulan Ramadan.
Kali ini saya nyobain menu nasi biryani kurma ditemenin sama ayam, daging, kentang.
Untuk nasi biryani kurmanya sendiri.
Saya baru pertama kali nyobain di sini.
Rasanya seperti nasi biryani pada umumnya.
Bedanya pas saya cobain kurmanya ada rasa manis dari kurmanya.
Tapi manisnya nggak banget, jadi nggak kaget makan nasi sama kurma.
Nah, untuk dessertnya di sini saya nyobain namanya gazpacho.
Jadi yogurt di blend sama rempah-rempah sama kurma.
Untuk rasanya, rasa manis kurmanya di sini kalah sama rasa yogurtnya.
Tapi tetap ada rasa kurmanya karena memang dia nggak terlalu halus banget di blendnya.
Dan saya juga di sini nyobain coklat kurma.
Rasanya nggak beda jauh sama kurma.
Buah kurma pada biasanya.
Cuma bedanya ada rasa coklat putih yang memang dicampur di sini.
Dengan harga 198.000 per orang,
Anda sudah bisa mencicipi seluruh makanan yang disajikan.
Bukan hanya menu kurmanya saja.
Karena all you can eat, sistem pelayanan di sini self service.
Sehingga Anda bisa mengambil sendiri makanan, minuman,
Ataupun dessert di buffet yang disediakan.
Nah, itu sebenarnya pertama kali ya nyoba nasi biryani.
Rasanya enak sih, kayak ngeblend gitu.
Jadi gurih sama ada manis-manisnya gitu jadi satu.
Nggak terasa yang maksudnya keras itu enggak.
Selesai sudah kuliner menu hidangan kurma saya hari ini.
Secara keseluruhan, rasa makanan berbahan dasar kurma yang saya coba.
Akan terasa lebih manis jika dalam keadaan dingin.
Dan lebih nikmat disantap selagi panas.
Namun begitu, jangan lupa untuk memperhatikan cara pengolahannya ya.
Agar tidak kehilangan seluruh khasiat dari buah kurma.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.